Ya, menegakkan sikap anti korupsi di Indonesia tidak lepas dari penolakan banyak pihak.
Betapa sulitnya aturan KPU yang ingin membersihkan lembaga legislatif dari koruptor hingga menemui banyak hambatan di DPR.
Sebagian partai di parlemen menolak peraturan KPU soal larangan mantan napi korupsi ikut dalam pemilihan legislatif.
Seberapa besar sebetulnya niat partai untuk menjunjung tinggi semangat anti korupsi dan seberapa besar kemungkinan langkah KPU diikuti oleh partai politik?
Kami akan membahasnya bersama Viva Yoga Mauladi, Wakil Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
Selamat malam, Pak Viva.
Dan melalui sambungan satelit ada Firman Subagio, anggota DPR fraksi Partai Golkar.
Sudah tersambung bersama kami Pak Firman, selamat malam.
Selamat malam Iva, selamat malam Mas Viva Yoga.
Selamat malam Mas Firman.
Baik, saya mungkin ke Pak Firman dulu ya, yang berada agak jauh gitu ya.
Pak Firman, ini ada wacana guliran hak angket.
Atas PKPU di DPR atas anggapan ini PKPU bertentangan dengan undang-undang.
Namun kemudian hak angket ini dinilai berlebihan dan nampaknya kalau tadi laporan dari rekan kami ini agak sulit untuk bergulir.
Nah, Golkar sendiri kalau kita bisa membaca begitu ya, kan sebetulnya salah satu yang menolak PKPU.
Dan juga Ketua DPR ya Bambang Soesatyo pun juga mempersilahkan begitu kalau memang ada guliran hak angket terhadap PKPU.
Apakah alasannya di samping masalah konstitusi mungkin, Pak Firman?
Jadi begini, pertama memang ini ada dua hal yang berbeda ya tentang masalah hak angket sama PKPU ini.
Hak angket menurut pandangan Pak Bambang karena itu merupakan satu hak daripada anggota DPR yang diatur dalam ketentuan Undang-Undang.
Dan kedua, tentunya saya sepakat dengan Pak Ketua MPR, Pak Jul, terhadap masalah ini, hak angket sebetulnya bagi kami tidak begitu urgent lah.
Karena persoalan ini kan sangat sederhana.
Jelas bahwa yang namanya hierarki daripada perundang-undangan itu kan tertinggi adalah konstitusi.
Dan kemudian ada undang-undang.
Baru peraturan-peraturan lainnya.
Nah, di dalam undang-undang pemilu ini dan kemudian KPU sebagai lembaga pelaksana undang-undang dalam sumpah jabatan saja.
Sudah mengatakan bahwa saya akan taat melaksanakan undang-undang.
Artinya bahwa ketika KPU itu membuat sebuah peraturan yang bertentangan dengan undang-undang, ini akan menjadi presiden buruk bagi tata kelola negara kita ini.
Baik, itu yang dipermasalahkan.
Satu tadi saya katakan melanggar konstitusi, kedua melanggar undang-undang, ketiga juga sudah ada keputusan Mahkamah Konstitusi yang membatalkan terhadap masalah keinginan untuk mencantumkan bahwa narapidana, mantan narapidana korupsi dilarang untuk mencalonkan.
Ini jangan diterjemahkan bahwa DPR tidak bersemangat untuk memberantas korupsi.
Tetapi DPR sebagai lembaga pembuat undang-undang tidak mau.
Menyetujui terhadap pembuatan peraturan yang derajatnya lebih rendah daripada undang-undang dan menabrak peraturan perundang-undangan. Karena
DPR sebagai pembuat undang-undang.
Perlu kita sampaikan kepada publik, Mbak Eva ya, bahwa undang-undang ini sebelum diundangkan itu juga dilakukan sosialisasi.
Baik ke perguruan tinggi, kepada tokoh masyarakat, para ahli hukum, dan disosialisasikan kepada semua pihak.
Dan kemudian terakhir pada waktu sebelum kita ketok palu, itu ahli bahasa pun kita undang.
Apakah ini tata bahasanya sudah benar atau tidak.
Nah, oleh karena itu ini sebuah presiden baru ketika lembaga KPU sebagai pelaksana undang-undang.
Dan kemudian mereka itu harusnya membuat peraturan yang lebih mempermudah hak warga masyarakat untuk.
Atau warga negara yang mereka itu di
Dalam konstitusi bahwa yang boleh mencalonkan dan dicalonkan, yang boleh memilih dan dipilih itu adalah warga negara Indonesia.
Dan warga negara tidak boleh mengikuti hak pemilihan, baik itu hak-hak politiknya kalau dicabut oleh pengadilan, baru mereka tidak boleh.
Sekarang lembaga pengadil pun tidak mencabut hak daripada narapidana kecuali yang dicabut.
Oke, Pak.
Boleh.
Tapi kalau kemudian artinya Pak Firman ataupun juga Golkar ini tidak setuju dengan PKPU.
Tapi juga tidak setuju dengan hak angket untuk mempertanyakan PKPU.
Lalu posisinya di mana sih sebetulnya Golkar ini?
Enggak, posisi kami jelas.
Segala sesuatu itu kan bisa dilakukan lobby politik.
Sekarang kan sederhana.
Kalau kita bicara tentang masalah hasil rapat konsultasi yang KPU selalu mengatakan bahwa tidak mengikat.
Sebetulnya kalau ini ada mekanisme voting, jelas bahwa Banwaslu setuju dengan pendapat DPR.
Kemudian DPR setuju dengan pendapatnya.
Kemudian pemerintah juga setuju bahwa tidak setuju ini diundangkan dan sudah ada keputusan Mahkamah Konstitusi.
Artinya 4 lawan 1 kalau ini voting ya.
Oleh karena itu sesungguhnya ini ada apa, ada unsur apa KPU itu memaksakan kehendak.
Gitu loh. Jadi ada.
Jelas-jelas bahwa publik juga tahu bahwa ini ya ada unsur apa ini memaksakan kehendak.
Marilah kita, negara kita negara hukum.
Mari kita jalankan proses-proses ini secara aturan hukum.
Jadi jangan justru mempersulit gitu.
Tapi spirit kami adalah sama gitu.
Oke, artinya Golkar tidak akan mengikuti PKPU begitu ya?
Sejauh ini tidak akan mengikuti PKPU begitu, Pak Firman ya?
Ya, karena begini, saya agak-agak worry nih kalau seperti ini ya.
Karena seluruh peraturan perundang-undangan, bahkan undang-undang pun.
Ini undang-undangnya jelas. Kalau undang-undang itu ketika 3 bulan.
Atau kemudian presiden tidak tanda tangan, itu sah demi hukum dan itu sah sebagai undang-undang.
Dan harus juga diberikan penomoran dan disahkan di lembaran negara.
Nah kalau ini ada peraturan KPU yang derajatnya lebih rendah.
Dan kemudian tidak disahkan di lembaran negara.
Terus mengatakan itu berlaku, ini kan bikin aturan sendiri.
Ini kayak negara dalam negara, ini akan berbahaya.
Baik, sekarang saya ingin tanya ke Pak Viva Yoga ini.
Posisi PAN ini kan sebetulnya kalau saya baca kemudian dari komentar dari ketua MPR-nya juga kan.
Yang menilai bahwa memang hak angket ini terlalu berlebihan.
Tapi juga akan mengikuti aturan dalam PKPU, begitu Pak Viva?
Ya, posisi PAN sesuai dengan undang-undang.
Kalau kemudian hanya karena peraturan KPU nomor 20.
Tentang posisi mantan napi korupsi yang ikut nyalek apa tidak.
Masuk ke hak angket itu ya terlalu overdosis lah, tidak usah gitu ya.
Tapi lagi lagi kita berbicara soal peraturan perundang undangan.
Banyak sekali ya peraturan perundang undangan yang terkadang.
Peraturan di bawah undang undang itu membuat norma norma baru.
Yang terkadang kontradiksi interminis atau bertentangan dengan peraturan di atasnya.
Kalau menurut Undang-Undang Nomor 12 Tahun.
2011 tidak boleh seperti itu.
Nah, untuk Undang Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang pemilu.
Pasal 240 ayat 1 huruf G dinyatakan bahwa untuk mantan narapidana yang telah menjalani hukuman 5 tahun.
Itu boleh, ya, boleh untuk menjadi calon dengan persyaratan harus mendeklarasikan dirinya dengan jujur dan terpublikasi secara luas. Caleg. Persyaratan harus mendeklar begitu. Oke.
Bahwa yang bersangkutan itu adalah mantan narapidana.
Artinya ya KPU itu tidak boleh membuat norma baru yang bertentangan dengan undang undang.
Jadi ini kemudian publik ini ya, publik ini terbelah menjadi dua perspektifnya, Mbak Eva.
Kita berbicara soal perspektif yuridis atau perspektif politis.
Kalau kemudian dalam perspektif yuridis.
Peraturan di bawah undang-undang tidak boleh membuat norma baru.
Apa pun lembaga itu termasuk KPU.

Nah, dengan adanya PKPU nomor 20, kenapa menjadi ramai?
Itu kan kalau menurut saya tidak boleh begitu.
PKPU sebagai penyelenggara negara itu adalah punya kewajiban untuk melaksanakan undang-undang.
Tidak membuat tafsir baru dengan cara membuat norma norma baru.
Yang bertentangan dengan undang-undang.
itu yang pertama
Oke, artinya KPU saat ini mengeluarkan norma baru.
Dan akhirnya menimbulkan kegaduhan baru.
Tuhan seperti ini.
Menurut saya tidak perlu.
Terus yang kedua.
Tafsir politisnya ya.
Sekarang tafsir politik.
Tapi ditahan dulu Pak Viva, setelah pariwara kita akan lanjutkan.
Tetap bersama kami di layar pemilu terpercaya.
Ya, kami masih mendiskusikan PKPU yang melarang mantan napi koruptor.
Untuk didaftarkan menjadi caleg.
Jadi ada aspek hukum, yuridis, kemudian juga ada aspek politisnya.
Aspek politiknya itu kan kalau mendukung PKPU nanti dianggap reformis.
Yang tidak mendukung kemudian dianggap tidak reformis.
Atau nanti dianggap anti korupsi.
Ya gitu, pendukung korupsi.
Jadi saya melepas dari perspektif perspektif seperti itu.
Intinya bahwa peraturan KPU itu adalah merupakan peraturan yang harus sesuai.
Dengan peraturan di atasnya yaitu undang-undang.
Tidak boleh membuat norma baru.
Nah, kalau kemudian ada usulan dari DPR hanya cukup surat edaran.
Tapi dari KPU kan tidak mau.
Oleh karena itu, dengan kondisi seperti itu.
Pemerintah pun sampai sekarang.
Belum menandatangani PKPU itu.
Tetapi sudah dipublikasikan oleh KPU.
Baik, tapi kenapa harus kita indahkan alasan politis itu?
Karena kan memang DPR ini adalah arena politik.
Ya, arena politik diserahkan kepada partai politiknya masing-masing.
Kalau dari Partai Amanat Nasional juga pasti akan memverifikasi.
Mantan mantan napi korupsi itu apakah nanti bisa masuk apa tidak.
Dan itu juga menjadi bagian dari.
Kebijakan partai politik masing masing.
Oke, seberapa besar sebetulnya Pak Viva proses seleksi mantan napi koruptor ini?
Di dalam DCS dari Partai Amanat Nasional?
Ya, sementara.
Dengan adanya PKPU ini apakah kemudian jadi berubah nih DCS ya?
Sementara ini yang mantan-mantan napi koruptor belum ada.
Satupun yang mendaftar ke Partai Amanat Nasional gitu.
Dan seluruh partai politik ya tanpa ada peraturan KPU.
Pun ya yang melarang napi koruptor untuk mencalonkan.
Juga pasti akan mempertimbangkan aspek psikologis politik.
Dan aspek keterpilihan kepada masyarakat pemilih.
Mereka juga akan mempertahankan integritas partai politik.
Jangan sampai kemudian ada beberapa image negatif dari calon pemilih.
Terhadap calegnya atau terhadap partai politiknya.
Jadi memang dengan kondisi seperti ini.
Peraturan KPU yang dibuat itu menimbulkan gaduh yang menurut saya tidak produktif.
Menurut saya ini.
Jadi sesuatu hal yang sudah jelas nyata menurut undang undang.
Kemudian ditafsirkan oleh KPU.
Dengan perbedaan yang menurut beberapa partai menimbulkan tafsir politik yang beragam.
Sehingga ini menjadi riuh rendah.
Posisi dari pemerintah, dari DPR, dari
Dari Bawaslu itu kan menyatakan bahwa peraturan KPU tidak boleh membatasi hak politik seseorang.
Apalagi dari Menkumham menyatakan.
Bagaimana saya mau tanda tangan terhadap sesuatu yang melanggar undang-undang.
Jadi dengan posisi seperti itu, saya rasa perdebatan seperti ini harus diakhiri lah.
Kita tidak usah lagi mencari apa namanya.
Posisi citra politik dan segala macam, tidak usah seperti itu.
Negara kita adalah negara hukum, bukan negara kekuasaan.
Seluruh lembaga negara, DPR, pemerintah, maupun lembaga lembaga negara yang lainnya.
Itu harus tunduk patuh kepada undang undang.
Kalau kemudian tunduk patuh kepada undang-undang.
Maka pelaksanaan di bawah undang undang itu bersifat teknis administratif.
Bukan membuat norma baru.
Kalau membuat norma baru terjadi seperti sekarang, gaduh, riuh yang tidak produktif.
Oke, sekarang saya mau tanya ke Pak Firman. Pak Firman, kalau kemudian tadi Pak Viva mengatakan bahwa terlepas dari tidak sepahaman dengan apa yang kemudian dikeluarkan oleh KPU dengan PKPU-nya yang melarang mantan napi koruptor itu untuk dijadikan caleg.
Tapi kan sama sekali ada proses screening begitu ya di Partai Amanat Nasional dan tidak menjadikan mantan napi koruptor menjadi calegnya.
Bagaimana kemudian dengan Golkar, Pak Firman? Apakah juga sebetulnya proses penyaringan mantan napi koruptor ini juga sudah dilakukan di internal partai politik Golkar?
Golkar sendiri sudah punya exercise ketika tahun 2004 yang lalu Pak Jusuf Kalla sebagai Ketua Umum Golkar itu jelas-jelas bahwa bagi calon-calon anggota DPR yang terindikasi itu langsung dicoret.
Nah, persoalan sekarang di sini adalah mantan narapidana itu kan sudah melakukan kewajibannya berdasarkan keputusan pengadilan, maka dia diputuskan untuk melakukan hukuman kurungan.
Nah, setelah mereka narapidana itu tidak dicabut hak politiknya, maka setelah memenuhi kewajiban maka mereka merdeka lagi sebagai warga negara.
Dan kemudian tidak boleh lagi ada lembaga kecuali lembaga peradilan mencabut hak politiknya.
Apalagi KPU tidak punya kewenangan sama sekali untuk memberikan hukuman tambahan kepada seseorang, kepada warga negara.
Ini pelanggaran hak asasi menurut pandangan saya.
Baik, tapi kalau bicara pelanggaran hak azazi ini dianggap masalah koruptor ini dianggap hak azazi yang kemudian bisa dikesampingkan begitu, Pak Firman.
Ada anggapan seperti itu dari Komnas HAM.
Bukan begitu, bukan gitu, Eva.
Pemahaman ini tolong ya.
Yang namanya media-media ini jangan memberikan satu pembelajaran.
Politik yang salah.
Masyarakat ya harus diajak bicara tentang masalah koridor hukum, aturan hukum.
Ini adalah aturan hukum.
Saya setuju dengan Mas Viva tadi.
Jangan dibawa ke wacana politik.
Ini adalah negara hukum.
Kita harus mendudukkan persoalan ini kepada aturan hukum, mekanisme hukum gitu loh.
Jangan terus kemudian dikemas seolah-olah ini adalah menjadi seolah-olah partai politik tidak setuju dengan.
Tapi tolonglah jangan ada lembaga yang lebih memposisikan di atas lembaga lain.
Nah, itu dia.
Mungkin kalau sepakat dengan semangat anti korupsi.
Kalau misalnya proses seleksi calon dari anggota legislatif mantan napi koruptor ini sudah selesai di partai politik.
Mungkin peraturan KPU ini juga tidak akan keluar begitu.
Ya, bukan begitu.
Segala sesuatu ini kan kita merujuk kepada aturan.
Yang saya pertanyakan ini adalah ketika ada sebuah peraturan yang derajatnya lebih rendah.
Dan itu ada.
Adalah bagian peraturan pemerintah.
Dan kemudian tidak disahkan.
Oleh tidak disahkan dari lembaga negara.
Ini apakah undang-undang itu sah?
Endorsement daripada Kumham itu adalah atas nama negara.
Jadi kita tidak boleh bikin tafsir sendiri.
Dan kemudian melanggar ketentuan undang-undang.
Negara kita negara hukum.
Jadi jangan diputar balikan.
Supaya masyarakat juga paham.
Negara hukum itu harus kita mengacu kepada aturan hukum yang ada gitu.
Langkah selanjutnya kalau begitu.
Pak Firman, apa yang akan dilakukan?
Karena ini kan PKPU sudah keluar.
Kemudian KPU menilai ini absah begitu.
Meskipun belum ditandatangani oleh Kemenkumham.
Tapi dijawab setelah jeda ya Pak Firman ya.
Kita akan kembali setelah jeda berikut ini.
Tetap bersama kami di layar pemilu terpercaya.
Ya, kami lanjutkan dialog.
Saya kembali ke Pak Firman.
Pak Firman, ini ada anggapan atau mungkin KPU beranggapan bahwa aturan yang sudah dikeluarkan ini absah.
Meskipun ditolak begitu ya dari partai politik.
Apa langkah selanjutnya dari Golkar?
Nampaknya kita terputus dengan Pak Firman Subagio.
Sayang sekali terputus dengan Pak Firman.
Dari PAN sendiri, ada anggapan seperti itu, Pak Viva?
Pertanyaan yang sama.
Karena memang ini kan sebetulnya berlaku terhadap semua partai politik gitu.
Jadi partai politik menganggap bahwa ini sebetulnya banyak melanggar atau banyak berbentur atau berbenturan dengan undang-undang.
Tapi kemudian KPU menganggap ini absah sebetulnya.
Apalagi didukung lagi oleh Presiden Joko Widodo yang mempersilahkan begitu KPU untuk membuat aturan.
Nah, itu bagaimana?
Ya, sesuai dengan keputusan MK nomor 92 tahun 2016 kan KPU bersifat independen.
Apa pun keputusan dari lembaga negara lain itu.
KPU mempunyai sifat.
keputusan dari lembaga negara lain itu
Peraturan perundang undangan itu dinyatakan sah apabila telah berlaku ditetapkan.
Kemudian masuk kepada lembaran negara.
Dan yang mempunyai kekuatan hukum tetap sejak ditetapkan menjadi peraturan.
Nah, problemnya sekarang pemerintah ya Menkumham itu masih belum mau menandatangani PKPU nomor 20 untuk masuk ke dalam lembaran negara.
Problemnya kan di situ.
Problem yuridis sebenarnya ini.
Kemudian problem politik nanti tafsirnya bisa macam-macam.
Jadi karena negara kita adalah negara hukum, bukan negara kekuasaan.
Maka segala lembaga negara, baik itu presiden, MPR, DPR, BPK, dan seluruh lembaga negaranya itu harus tunduk patuh pada undang undang.
Nah, tapi ini sebetulnya.
Problemnya sekarang adalah tafsir dari PKPU nomor 20 itu.
Itu sudah menjadi tafsir yuridis, menjadi tafsir politik.
Kalau kemudian masuk pada wilayah politik ke DPR.
Pasti akan digunakan hak angket.
Bagi Partai Amanat Nasional, seperti kata Ketua Umum PAN, Bang Zulkifli.
Hasan.
Tidak usah.
Oleh karena itu kalau mau masuk ke jalur hukum ya harus uji materi ke Mahkamah Agung.
Tapi kan lembaga DPR ini kan tidak bisa dipisahkan dari masalah yuridis dan juga politis begitu.
Kalau memang semangatnya adalah semangat anti korupsi.
Dari awal kan sebetulnya sudah ada pembahasan rapat konsultasi.
Antara KPU dengan DPR.
Mengapa kemudian masalah ini tuh tidak mendapat dukungan dari DPR sejak awal?
Ya, DPR berdasarkan kepada Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Pasal 240 ayat 1 huruf G.
Itu sudah menjadi sebuah bahasa pasal yang letterleh.
Yang jelas tidak bertafsir banyak gitu.
Itu hanya tafsirnya satu, boleh, tapi dengan syarat.
Secara jujur publikasi.
Kalau kemudian KPU tidak gaduh, dibuat aja.
Bagaimana peraturan teknis di bawahnya itu.
Tidak membuat norma baru.
Oke, jadi artinya.
Yang sekarang itu kan.
KPU membuat norma baru.
Yang kemudian ditafsirkan berbeda dengan pasal 240 Undang Undang Nomor 7 tahun 2017.
Yang dipermasalahkan oleh DPR ini sebetulnya di mananya sih, Pak Viva?
Apakah karena tidak disetujui oleh, tidak ditandatangani oleh Menkumham?
Menjadi masalah itu.
Dari sisi hukumnya ya.
Dari sisi hukumnya.
Peraturan apa pun tidak boleh menghilangkan hak politik warga negara Indonesia.
Yang boleh itu adalah satu undang-undang dan yang kedua berdasarkan keputusan pengadilan.
Nah, kemudian PKPU ini menyatakan bahwa ada proses pelarangan.
Proses pelarangan itu kan bagian dari pembentukan norma baru.
Sehingga tafsir hukumnya.
Dan tafsir politiknya apalagi menjadi banyak sekali.
Oleh karena itu, kalau menurut Partai Amanat Nasional tidak usah masuk di hak angket.
Karena nanti menjadi gaduh dan menjadi tidak produktif.
Ada uji materi.
Melalui Mahkamah Agung.
Mahkamah Agung. Oke.
Kita sudah tersambung lagi ke Pak Firman.
Pak Firman, apa langkah selanjutnya dari Golkar?
Kalau memang kemudian tidak setuju begitu dengan PKPU yang melarang mantan.
Napi koruptor ini menjadi calon anggota legislatif.
Karena kan sebetulnya ya ada anggapan dari partai mungkin ini tidak sah.
Tapi KPU sendiri meyakini bahwa ini absah gitu.
Ya begini, kembali lagi.
Tadi jelas bahwa di dalam tata kelola pemerintahan.
Apalagi kita kalau pelaksanaan pemilu ini.

Kpu itu harus taat dan patuh terhadap undang undang yang ada.
Dan kedua, keabsahan dari sebuah peraturan perundang-undangan itu ketika sudah diberikan penomoran dan disahkan dalam lembaran negara.
Artinya bahwa ketika itu belum disahkan oleh Kumham, maka peraturan ini belum sah demi hukum.
Dan bisa batal demi hukum.
Nah, sekarang tinggal bagaimana KPU menyikapi ini.
Jangan memaksakan kehendak.
Nah, oleh karena itu saya minta kepada KPU.
Kan selalu menawarkan.
Silahkan yang tidak puas.
Melakukan tindakan judicial review kepada Mahkamah Agung.
Sesungguhnya ini kalau kita sadar betul.
Bahwa lembaga seperti KPU adalah pelaksana undang-undang.
Bawaslu saja sudah mengatakan.
Bahwa dia tidak setuju karena ini bertentangan dengan undang-undang.
Oleh karena itu saya minta kepada KPU.
Jangan memaksakan kehendak.
Karena ketika kami rapat juga udah rapat konsultasi.
Itu sudah kami sampaikan.
Semua fraksi tidak sepakat dengan itu.
Alasan bukan semangat karena kita tidak mau memberantas korupsi.
Tetapi spirit semangatnya dari DPR adalah.
Jangan sampai ada sebuah peraturan yang derajatnya lebih rendah pada undang-undang.
Bertentangan dan menabrak undang-undang.
Karena DPR sebagai lembaga pembuat undang-undang.
Itu akan terjadi presiden buruk.
Nah, oleh karena itu untuk mengatasi persoalan ini.
Ya tentunya siapa pun warga negara.
Yang tidak hak politiknya tidak cabut.
Silahkan mendaftarkan untuk.
silahkan mendaftarkan untuk menjadi calon anggota dpr
Kalau nanti ada keputusan lain.
Katakanlah judicial review.
Kemudian itu membatalkan daripada hak-hak.
Daripada terpidana mantan narapidana.
Itu baru diberlakukan sah demi hukum begitu.
Jangan kemudian memaksakan kehendak gitu.
Pak Firman, terakhir dari Anda.
Besok sudah akan mulai pendaftaran DCS.
Apakah dari Golkar sendiri akan mengikuti PKPU?
Mendaftarkan calon-calon anggota legislatif yang bersih.
Dari mantan koruptor ini?
Ya, tentunya kami dari Golkar kan punya mekanisme.
Saya yakin ketua umum kami juga paham.
Tentang Pak Erlangga juga paham.
Tentang aturan hukum undang-undang kita ini seperti apa.
Yang jelas adalah.
Jangan sampai ada lembaga yang tidak punya kewenangan.
Untuk memberikan sanksi-sanksi lainnya.
Kecuali lembaga pengadilan gitu loh.
Jadi seseorang yang sudah menjalankan kewajibannya sebagai narapidana.
Jangan dijatuhin lagi.
Yang diputuskan atau dilakukan oleh lembaga yang tidak punya kewenangan.
Artinya ada dong nanti mantan narapidana yang akan masuk dalam DCS.
Itu adalah lembaga pengadilan. Gitu.
Artinya ada dong nih nanti mantan narapidana yang akan masuk dalam DCS Golkar.
Kita lagi membahas.
Kita sedang melakukan seleksivitas daripada melakukan seleksi terhadap calon-calon anggota DPR.
Karena pada dasarnya kita harus patuhi terhadap undang-undang.
Tadi kan saya sampaikan.
Ketika Ketua Umum Pak YK yang lalu.
Itu kalau mereka yang terindikasi.
Itu sudah dicoret.
Nah, sekarang ini kalau seseorang yang sudah melaksanakan kewajibannya dipidana.
Dan kemudian tidak ada keputusan pengadilan.
Kemudian dihukum oleh KPU.
Ini kan melanggar hak daripada warga negara.
Ini yang penting.
Jadi kita berikan pembelajaran politik yang benar lah gitu.
Pak Firman Subagio, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Kita akan lihat sama-sama apa nanti akan dilakukan Golkar.
Pendaftarannya akan dimulai besok.
Pak Viva, terakhir dari Anda.
Kira-kira besok tanggal 4 Juli.
PAN pastinya akan mengajukan DCS yang bersih.
Dari mantan napi koruptor nih ya.
Lahir dari rahim reformasi.
Jadi PAN tetap mendukung penegakan hukum.
Dan pemberantasan korupsi.
Jadi seluruh lembaga lembaga negara.
Dalam rangka untuk pencegahan dan pemberantasan korupsi.
PAN pasti akan dukung bersama sama.
Dalam hal penegakan kedaulatan dan keadilan hukum.
Yang kedua sampai sekarang belum ada.
Mantan.
Napi yang kemudian mencalonkan diri ke partai.
Tidak menarik nampaknya ya.
Pan jadi bagi para mantan.
Atau apa gitu.
Tapi bahwa penegakan aturan hukum itu penting.
Dalam proses untuk pencegahan dan pemberantasan korupsi.
Jangan kemudian tafsir tafsir yang kemudian.
Itu kemudian membuat suasana menjadi absurd.
Suasana menjadi tidak produktif.
Hal-hal yang kecil menurut kami.
Kemudian menjadi riuh, menjadi gaduh.
Ada banyak sekali masalah.
Problem bangsa yang substantif.
Yang perlu untuk didalami lebih lanjut.
Kalau soal PKPU nomor 20 ini.
Saya rasa sesuatu yang bersifat sederhana gitu ya.
Hanya sekedar administrasi saja.
Dan kemudian tidak usahlah.
Kalau kemudian menimbulkan kegaduhan yang terlalu secara nasional.
Karena persoalan tafsir politik yang berbeda.
Tapi intinya bahwa seluruh lembaga negara.
Termasuk DPR, KPU.
Dalam melihat undang-undang.
Dan peraturan pembentukan perundang undangan.
Kalau semuanya itu dilaksanakan.
Saya rasa tidak akan ada masalah.
Masalah kegaduhan yang menurut saya tidak produktif saat ini.
Kita akan lihat ini masalah PKPU ini masih bergulir.
Semoga saja ini tidak mengganggu tentunya.
Proses dari pemilihan umum tahun depan.
Dan juga pencapresan.
Pak Viva Yoga, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.